Optimisme pemerintah tentang pertumbuhan ekonomi tahun ini akan lebih tinggi dibandingkan tahun lalu.
Menjadi bahan bakar positif untuk penjualan industri otomotif.
Kita lihat sejauh apa perkembangan industri otomotif pada awal tahun ini dalam laju industri otomotif di awal tahun.
Khususnya tahun 2018, kita lihat untuk penjualan terlebih dahulu hingga kuartal pertama.
Yaitu berarti Januari, Februari, dan Maret, 3 bulan pertama tahun 2015.
Di 3 bulan pertama pada tahun lalu penjualan mobil hanya 291 ribuan saja.
Sementara di tahun 2008 ini angkanya terbalik sebenarnya untuk tahun 2017 ini di angka dua ratus.
Sementara di tahun 2018 di angka 291 ribu, sehingga memang ada kenaikan.
Ini angkanya tahun ini terbalik di angka.
Walaupun jika dilihat secara bulanan di bulan Maret terjadi pelemahan sebenarnya.
Dan data dari Gaikindo ini justru truk-truk niaga dengan beban lebih dari 24 ton.
Ini mencetak penjualan tertinggi yaitu sebanyak hampir 7.000 unit dalam 3 bulan pertama.
Atau tumbuh paling tinggi dibandingkan dengan tipe ataupun juga jenis dan model lainnya.
Itu tumbuh 68%.
Seperti misalnya infrastruktur yang memang sedang gencar sekali dibangun oleh pemerintah dan juga pihak swasta.
Ini juga akhirnya menjadi pendorong untuk penjualan mobil-mobil Diaga.
Sehingga tidak heran jika dalam 3 bulan pertama mobil-mobil niaga khususnya truk yang di atas 24 ton.
Kita lihat sekarang lebih rinci lagi untuk mobil-mobil yang terjual di bulan Maret saja.
Tidak dalam 3 bulan terakhir, yaitu di bulan Maret saja.
Yang pertama yang paling tinggi masih didominasi oleh grup Astra, yaitu Toyota.
Ini penjualannya paling tinggi di bulan Maret saja 31 ribu lebih unit mobil yang terjual untuk merek Toyota.
Ataupun juga brand Toyota.
Walaupun kita lihat masih memimpin penjualan mobil di bulan Maret.
Penjualan Toyota ini anjlok dibandingkan dengan periode yang sama pada tahun sebelumnya.
Jadi setengah memang untuk mobil di tanah air ini masih dikuasai oleh grup Astra.
Kemudian brand kedua Mitsubishi ini berhasil menjual hampir 20 ribu unit kendaraan.
Pada bulan Maret 2018, sementara Daihatsu ini 17.000.
Kemudian juga Honda ini menjual 10.000 lebih unit mobil pada bulan Maret dua ribu.
Sementara untuk Suzuki ini menjual tidak sampai 10 ribu.
Tepatnya 9.729 unit untuk penjualan di bulan Maret dua ribu dua puluh.
Dan kalau kita bandingkan dari target, pemerintah ini sangat optimistis.
Jika pertumbuhan ekonomi di tahun 2018 akan lebih tinggi dibandingkan tahun 2017 karena ini.
Bisa menjadi indikator dari penjualan mobil dan juga daya beli masyarakat.
Karena penjualan ataupun juga daya beli swasta dan juga masyarakat ini masih menjadi pendorong tertinggi.
Untuk pertumbuhan ekonomi di tanah air lebih dari setengahnya ini didorong oleh penjualan.
Ataupun juga oleh konsumsi masyarakat.
Sehingga dengan adanya optimisme dari pemerintah sehingga juga bisa menjadi bahan bakar yang cukup positif.
Untuk penjualan dari industri otomotif tahun ini.
Jika tahun 2017 ini data dari Gaikindo ada lebih dari 1 juta, tepatnya 1 juta.
satu unit mobil yang terjual sepanjang tahun dua ribu delapan belas
Di tahun 2018 Gaikindo ini menargetkan ada kenaikan sedikit.
Cukup tidak terlalu optimistis tampaknya dengan data.
Karena hanya menambah sekitar 30 ribuan saja dari penjualan tahun lalu.
Namun bisa diperkirakan oleh Gaikindo sendiri dengan adanya target pertumbuhan ekonomi lebih tinggi.
Walaupun BI memproyeksi untuk 3 bulan pertama akan lebih rendah dibandingkan dengan kuartal keempat tahun sebelumnya. Namun.
Di kuartal kedua dan dua kuartal ketiga 2018 diperkirakan pertumbuhan ekonomi ini akan lajunya lebih kencang.
Sehingga juga membuat optimisme dari Gaikindo.
Jika tahun 2018 target penjualan 1,1 juta unit mobil ini akan tercapai.
Jika kita berbicara tentang otomotif juga tentunya tidak hanya tentang mobil.
Namun juga dari penjualan motor, sepeda motor di tanah air tentunya ini bahkan kenaikannya lebih tinggi lagi.
Untuk penjualan sepeda motor dari tahun 2017 hingga tahun 2018.
Di kuartal pertama ataupun 3 bulan pertama tahun 2018.
Bulan pertama tahun lalu menjadi tetap di 1,4 juta, namun lebih tinggi.
Yaitu 1,457 unit di tahun 2018 untuk kuartal pertama saja.
Dan data dari Asosiasi Industri Sepeda Motor Indonesia atau AISI.
Ini masih didominasi oleh Yamaha dan juga Honda.
Yamaha pertumbuhan penjualan di kuartal pertama ini.
Sementara Kawasaki ini bahkan peningkatan penjualannya lebih tinggi lagi.
Walaupun secara jumlah ataupun juga unit ini masih jauh kalah dari Yamaha dan Honda.
toyota di triangula menggunakan dua belas singkatan sedikit